Ke-14 amicus curiae itu sudah kita serahkan kepada seluruh hakim, kepada 8 hakim konstitusi untuk didalami, untuk dicermati, untuk dipelajari dan seterusnya.
Pergerakan massa yang rencananya akan ada aksi demonstrasi di depan gedung MK.
Diketahui sidang putusan terkait perkara PHPU Pilpres 2024 akan dimulai pukul 9 pagi di ruang sidang pleno gedung MKRI.
Saudara, hari ini Mahkamah Konstitusi akan membacakan putusan perkara sengketa hasil pemilu.
Sidang putusan akan dimulai pukul 9 pagi.
Untuk mengetahui situasi terkini, sudah ada jurnalis Kompas TV Nanda Aprilia di Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat.
Bagaimana situasi dan pengamanan di MK?
Apakah ada aksi penyampaian pendapat jelang pembacaan putusan MK?
Kalau ditanya apakah ada aksi.
Informasi yang kami terima atau kami kantongi sejauh ini informasinya ada.
Kendati demikian, ini rencananya masih situasional.
Artinya memang kalau menurut rencana ini akan adanya aksi dimulai dari pagi sampai dengan siang hari.
Nah, ini juga bergantung sebenarnya terkait dengan penutupan akses jalan di depan gedung.
Mahkamah Konstitusi atau tepatnya di Jalan Medan Merdeka Barat.
Yang di mana penutupan ini akan melihat lagi kondisi di mana aksi dari masa ini terjadi.
Artinya ini sifatnya masih situasional.
Sedangkan sejauh ini kita dan juga saudara terkait dengan pengamanan sendiri.
Baik dari sisi depan gedung Mahkamah Konstitusi ataupun di sisi dalam gedung Mahkamah Konstitusi.
Kami melihat sejauh ini sudah semakin ketat dari segi pengamanannya.
Bahkan tadi kami lihat beberapa waktu sebelum kami melaporkan saat ini.
Kemudian kalau menurut rencana terkait dengan pengamanan sendiri.
Nanti di sekitar area Mahkamah Konstitusi.
Sektor Mahkamah Konstitusi salah satunya.
Ini akan menjadi titik di mana pengamanan personil diterjunkan.
Ada personil gabungan sebanyak 7.000 lebih.
Kemudian akan tersebar juga di sektor Bawaslu.
Yang akan ditempatkan sistem pengamanannya sendiri.
Di sini kita dan juga saudara bisa digambarkan.
Memang untuk segi pengamanan ini ditingkatkan dari berbagai layer.
Tadi saya sampaikan di sekitar Jalan Medan Merdeka Barat.
Jadi artinya memang ada petugas-petugas yang memang sudah dipercaya.
Sudah tersumpah untuk mengamankan jalannya sidang putusan hari ini.
Nah, tadi sudah disampaikan dalam pengantar.
Rencananya akan dimulai sekitar pukul 9 pagi.
Di gedung Mahkamah Konstitusi RI 1.
Memang ada beberapa pihak yang sudah terkonfirmasi akan hadir.
Khususnya di sini ada dari pihak pemohon.
Yakni di sini ada Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD.
Pemohon tersebut sudah terkonfirmasi akan hadir.
Yakni Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Sejauh ini memang masih belum ada status terkait dengan apakah pasti hadir atau tidak.
Berdasarkan dari Ketua Tim Pembela Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Sebenarnya pihaknya juga tidak ada kewajiban juga.
Nanti terkait dengan bagaimana jalannya sidang putusan.
Ini merupakan babak akhir sebenarnya.
Panjang terkait dengan sidang atau perkara PHPU Pilpres 2024 ini.
Kita mendengar keterangan baik dari saksi, ahli.
Dari putusan dari majelis hakim sendiri.
Ini melakukan rapat permusyawaratan hakim.
Jadi ini menjadi hal yang pasti.
Sekitar pukul 9 pagi nanti Gita.
Yang akan dibacakan terlebih dulu, Nda?
Anies Baswedan dan juga Mohaimin Iskandar.
Akan dimulai dari keputusan dari pemohon satu terlebih dahulu.
Tapi tidak ada hal yang menutup kemungkinan di sini.
Bagaimana nanti hasilnya pun juga akan kita lihat.
Kembali kita dan juga saudara kita akan saksikan.
PHPU Pilpres 2024 pada pagi hari ini.
Apa saja poin gugatan sengketa Pilpres?
Yang akan diputuskan oleh MK.
Kita rangkum begitu ya, sebanyak.
Baik dari pemohon satu ataupun juga dari pemohon dua. Nah.
Untuk gabungan memang kalau dari pihak.
Atau gugatan dari masing-masing pemohon ini.
Kurang lebih memang memiliki poin-poin yang sama.
Kemudian juga adanya penyalahgunaan.
Atau penyalahgunaan bansos di sini.
Ini menjadi pembahasan yang kerap kali dibahas juga di muka sidang.
Nah, ini kalau mengingat lagi.
Kita akan sedikit sampaikan di sini.
Khususnya dari poin gugatan Anies Baswedan dan juga Mohaimin Iskandar.
Pertama, ada membatalkan hasil pemilu 2024.
Ini soal KPU diterimanya pencalonan Gibran.
Yang tidak memenuhi syarat batas usia calon wakil presiden di kala itu.
Ini masih belum diubahnya PKPU 19 tahun 2003.
Di mana dari gugatan dari pihak pemohon satu.
Yang menyebutkan bahwa meminta untuk Gibran sendiri ini didiskualifikasi.
Dari proses pemilihan umum.
Ini lebih membahas terkait dengan kecurangan-kecurangan.
Seperti halnya manipulasi data pemilihan tetap.
Dan juga TPS ganjal sampai dengan penyalahgunaan.
Atau penyelewengan bansos juga ini menjadi gugatan.
Tidak jauh berbeda dengan poin gugatan yang dilayangkan oleh pemohon dua.
Yakni Ganjar Pranowo juga Mahfud MD.
Yang di mana meminta agar KPU membatalkan.
Keputusan hasil penetapan presiden dan wakil presiden.
Namun yang menjadi pembeda antara poin gugatan dari pemohon satu.
Di sini Anies Baswedan dan juga Mohaimin Iskandar.
Adalah poin di mana terkait dengan didiskualifikasinya.
Kalau tadi pemohon satu adalah meminta untuk Gibran ini didiskualifikasi.
Namun kalau untuk pihak pemohon dua.
Poinnya adalah meminta mendiskualifikasi Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pasangan capres dan juga cawapres.
Nah, nanti apakah ini gugatan akan diterima sebagian?
Sampai dengan saat ini memang kemarin.
Tentu sebelum akhirnya dibacakan putusan.
Para majelis hakim Mahkamah Konstitusi.
Melakukan rapat pemusyawaratan hakim.
Untuk menentukan sebenarnya putusan atau arah apa yang akan diambil.
Kita juga tidak mengetahui sebenarnya apa yang dibahas dalam RPH.
Artinya kita sama-sama menunggu di sini Gita.
Apakah gugatan-gugatan yang dilayangkan dari masing-masing pemohon ini.
Ataupun apa yang akan terjadi nanti.
Aprilia melaporkan langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Terima kasih Nanda atas laporan Anda.